Rencana pemerintah untuk memangkas libur panjang akhir tahun mengemuka.
Alasannya adalah untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Sekjen Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia, Maulana Yusran.
Kemudian ada Dr. Riris Andono Ahmad, Direktur Pusat Kedokteran Tropis FKKMK UGM, dan Trubus Rahardiansyah,
Pengamat kebijakan publik. Halo, selamat malam Bapak-bapak.
Baik, saya pertama kali ke Dr. Iris dulu.
Dok, ini alasan pemerintah untuk punya rencana memangkas liburan adalah untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Apakah ini realistis?
Ada beberapa catatan.
Satu yang saya ingin catat adalah sepertinya ketika kita bicara tentang liburan,
Itu ibaratnya kita terbebas dari restriksi ketika.
Tetap tidak liburan, ada PSBB dan sebagainya.
Jadi ada kesalahan persepsi dari masyarakat terkait dengan itu.
Padahal seharusnya liburan atau tidak liburan.
Mobilitas harus tetap minimal, kemudian interaksi juga minimal.
Sehingga kemudian penularan masih tetap bisa ditekan.
Nah, ini yang tidak pernah dikomunikasikan.
Sepertinya liburan itu memang digunakan semacam break dari restriksi.
COVID selama ini.
Nah, ini yang akan meningkatkan transmisinya.
Jadi artinya walaupun liburan dipangkas, potensi untuk tertular masih tinggi ya, dok?
Ya, selama masih kemudian kita mengizinkan pergerakan mobilitas yang masih tinggi,
Ya itu akan tetap terjadi.
Jadi sepertinya dari sisi kebijakan ada kekeliruan memandang bahwa penanggulangan COVID itu mengikuti.
padahal event yang lain itu tidak mengikuti pergerakan mobilitas yang masih tinggi
Yang lain seharusnya mengikuti apa yang terjadi dengan situasi COVID.
Jadi kalau seperti ini kan kita lihat bahwa akan ada liburan.
Kemudian kita akan menyiapkan perangkat khusus terkait COVID agar itu tidak menular.
Padahal seharusnya yang terjadi adalah ada COVID yang masih belum terkendali.
Maka liburannya harus ditunda dulu, mobilitas harus dikurangi dulu.
Sampai kemudian itu terkendali.
Nah, mindset yang apa?
Tidak pas ini yang saya rasa menyebabkan penularan COVID masih tetap terjadi.
Baik, ada mindset yang keliru tadi Dokter Iris menyebut.
Pak Trubus, ini Anda melihat kalau masyarakat ada pandangan yang keliru soal liburan.
Apa yang Anda lihat dari pengambilan keputusan oleh pemerintah untuk memangkas cuti?
Tapi kita tahu bahwa sebelumnya ada momentum cuti dua kali dan berjalan seperti itu saja.
Dan ada kenaikan kasus COVID-19.
Ya, menurut saya keinginan pemerintah untuk memutus mata rantai penyebaran COVID dengan memotong cuti.
Itu kebijakan itu menurut saya tidak tepat karena.
Karena justru dengan libur yang panjang itu.
Kan itu ada pergerakan perekonomian di daerah.
Karena kan kemudian masyarakat istilahnya berbondong-bondong memanfaatkan waktunya untuk libur ke daerah kan gitu. Jadi di daerah nanti.
Otomatis UMKM dan perdagangan di daerah tumbuh itu.
Kemudian yang kedua tentu dari segi wisata.
Kan wisata juga memperoleh dampak yang baik.
Karena apa kemudian tingkat hunian hotel paling tidak itu ada mengalami peningkatan.
Jadi ini sudah berdampak.
Namun demikian memang terjadi kenaikan.
Jumlah penularan itu.
Nah, ini sebenarnya menurut saya harusnya kepala daerah di setiap daerah ini mematuhi apa yang disebut protokol kesehatan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Sehingga dalam hal ini tentu kebijakan ini tidak perlu memotong terlalu banyak libur gitu.
Artinya karena libur dan cuti itu kan merupakan hak ya.
Jadi menurut saya sudah saatnya kalaupun misalnya tidak libur pun tetap saja terjadi peningkatan.
Karena apa? Karena peningkatan itu kebanyakan di kantoran, di kantor.
Maupun di moda transportasi gitu, Mbak.
Menurut saya jadi memang menurut saya ini memang perlu satu kajian yang mendalam.
Di mana kemudian nantinya kebijakan itu tidak merugikan semua pihak gitu loh.
Jadi kalaupun libur ini nanti mau dipotong dan agar COVID juga tidak mengalami kenaikan.
Tentu harus ada penegakan protokol, memastikan penegakan protokol kesehatan itu berjalan dengan baik, begitu Mbak.
Anda lihat bagaimana di lapangan, Pak Trubus?
Penerapan hukuman atau apa ya?
Sanksi disiplin bagi masyarakat yang melanggar protokol.
Apakah standarnya sudah sama dari pemerintah daerah yang ada yang sudah punya perda maupun yang masih baru keputusan oleh kepala daerah tertentu?
Iya, menurut saya apa namanya memang ini jadi masalah.
Kan kelemahannya itu di daerah itu satu soal pengawasannya kan gitu.
Jadi pengawasannya itu lemah sekali.
Pada akhirnya masyarakat yang berlibur tadi digambarkan oleh Dr. Riris misalnya ada persepsi yang berubah.
Karena dengan berlibur itu masyarakat kemudian seolah olah sudah nggak lagi yang namanya protokol kesehatan.
Jadi nggak perlu pakai masker, nggak perlu, jadi selalu udah bebas.
Kemudian menurut saya sehingga terjadi apa yang dinamakan itu kerumunan.
Nah, selama ini memang tidak ada penindakan terhadap yang namanya terjadinya kerumunan kerumunan itu.
Jangankan kerumunan yang sifatnya di tempat wisata atau tempat tempat.
Kurang di tempat yang sifatnya resmi aja di DKI Jakarta kadang-kadang juga ada kerumunan yang seolah dibiarkan kan gitu.
Jadi ini yang menyebabkan menurut saya penularannya jadi masif.
Jadi sebenarnya semuanya baik yang standar sudah pakai perda maupun belum.
Sepanjang memahami bahwa ada instruksi Presiden nomor 6 tahun 2020 yang memberikan kewenangan pada daerah.
Untuk melaksanakan atau membuat aturan tentang penegakan protokol kesehatan.
Dan sekarang juga keluar lagi instruksi.
Menteri Dalam Negeri nomor 6 tahun 2020 ya.
Yang mengenai penegakan protokol kesehatan.
Harusnya semua daerah sudah bisa dengan itu sudah bisa melaksanakan apa yang dinamakan pengawasan maupun penegakan.
Artinya di situ kalau ada pelanggaran pelanggaran harusnya ada sanksi yang tegas di situ gitu loh mbak.
Jadi tidak perlu lagi kemudian kita memperdebatkan apakah yang daerah itu sudah punya perda atau belum.
Atau sudah menyusun.
Tapi dengan perda, dengan pergub yang ada sudah cukup sebenarnya.
Dan aturan aturan dari pusat juga sudah.
Ada surat edaran Menteri Dalam Negeri pada saat kemarin liburan yang kemarin juga ada dikeluarkan kan.
Itu tetapi juga banyak daerah yang kemudian memang kurang menerapkan karena sifatnya hanya himbauan.
Kalau sekarang kan namanya instruksi.
Saya rasa itu daerah daerah juga perlu menyiapkan dan apalagi ini Natal dan Tahun Baru perlu membuat protokol kesehatan gitu kan.
Yang libur di mana libur Natal dan Tahun Baru ini harus dibuat apa tersendiri.
Misalnya itu setiap daerah saya pikir punya kewenangan untuk itu gitu.
Penegakan protokol kesehatan itu betul betul berjalan efektif di lapangan begitu, Mbak.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita tadi menarik soal peraturan daerah maupun keputusan kepala daerah mengenai penegakan protokol kesehatan.
Sesaat lagi kita akan bahas.
Anda jangan ke mana-mana.
Karena setelah jeda kami akan ulas mengenai potensi penurunan pendapatan usaha hotel dan restoran.
Akibat rencana pemotongan cuti panjang akhir tahun 2020.
Sesaat lagi di CNN Indonesia Connected.
Untuk mengenjot perekonomian berujung pada kenaikan jumlah kasus positif COVID-19 di tanah air.
Karena penerapan protokol kesehatan yang belum dilaksanakan dengan ideal.
Di sisi lain, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengaku bahwa libur panjang kemarin belum bisa mendongkrak angka konsumsi masyarakat.
Masih bersama kami Sekjen Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia Maulana Yusran.
Kemudian ada Dr. Riris Andono.
Dan juga tadi ada Pak Trubus.
Pengamat kebijakan publik.
Maulana Yusran. Pak Maulana, ini relaksasi aturan bepergian melalui jalur darat, udara maupun laut.
Ini sudah dilakukan oleh pemerintah pusat, sejauh ini hasilnya signifikan tidak, Pak, bagi industri hotel dan restoran?
Sebenarnya kalau itu signifikan atau tidak dalam kondisi pandemik tentu jawabannya tidak ya.
Namun bagaimanapun pertumbuhan itu tetap ada.
Dari sektor kami itu kan sebenarnya di pariwisata itu sangat mengandalkan pergerakan orang.
Dan kita melihat di sini beberapa kali setelah bulan Juni, setelah adanya pembukaan dari PSBB secara nasional.
Itu yang bisa tumbuh itu hanya pada pergerakan itu pada saat liburan.
Karena biasanya di weekdays itu didominasi oleh bisnis tourism, di mana itu adalah kegiatan-kegiatan yang dilakukan oleh pemerintah. Namun kegiatan-kegiatan itu masih.
Nah, ini mau masuk ke bulan 10.
Nah, sudah bisa dibayangkan bagaimana kondisi sebenarnya apa yang terjadi di bisnis hotel dan restoran.
Nah, makanya kalau misalnya nanti liburan itu akan dikurangi waktunya dan seterusnya.
Sementara momentum untuk leisure itu dalam satu tahun kalau kita bicara domestik itu cuma ada tiga, dua yang terbesar.
Pertama Lebaran, yang kedua adalah Natal Tahun Baru.
Lebaran kita sudah lewat, kemudian Natal tahun baru yang tadi dilimpahkan akan dikurangi.
Nah, ini akan menjadi tentu.
Akan menjadi kekecewaan juga bagi kami para pelaku pariwisata.
Karena bagaimanapun kami pengusaha atau pelaku pariwisata itu bukan orang-orang yang juga pengen sakit.
Tidak ada yang pengen sakit.
Tapi dalam kondisi ini pemerintah juga harus paham bahwa pain-nya itu selalu ada di kita gitu.
Nah, saya setuju tadi apa yang disampaikan oleh Pak Trubus.
Harusnya kita sudah mengalami beberapa kali momentum liburan.
Baik itu di Agustus, September, terpanjang kemarin ada Oktober.
Kemudian juga harus ada yang satu hal yang juga harus dipahami oleh pemerintah.
Jangan sampai nanti persepsi publik itu pun salah.
Kenapa saya katakan salah?
Saat ini masih banyak juga publik yang belum paham bahwa pandemik itu ada.
Nah, bagaimana nanti pada saat ada vaksin? Apakah mereka nanti menganggap vaksin ini adalah obat?
Sebenarnya vaksin ini kan nanti akan menjadi 3M plus vaksin.
Jadi protokol kesehatan 3M tidak boleh dilupakan.
Nah, kami berharap dari pelaku pariwisata, dari pemerintah juga harusnya bisa mengevaluasi bagaimana penerapan protokol kesehatan di masyarakat.
Jadi jangan hanya di tempat usaha saja yang sebenarnya paling mudah untuk diawasi.
Dan peraturannya sudah mulai dari peraturan presiden sampai ke di bawah bisa ada perwali atau pergub bahkan perda.
Nah, itu yang kita harapkan sehingga ekonomi ini harus jalan.
Karena bagaimanapun pemerintah membutuhkan pelaku usaha untuk membiayai semua masalah kesehatan.
Itu yang paling utama. Kita harus buka-bukaan dan itu juga harus fair.
Jangan sampai semuanya ditanggung bebannya oleh pengusaha.
Yang selama ini pemerintah daerah pernah memberikan stimulus apa-apa.
Contohnya pembayaran PBB lah, yang kita di deadline berapa banyak.
Kita harus terpaksa harus menunggak membayar PBB yang tetap masih ditagih.
Sementara kita tidak bisa melakukan usaha.
Dan tidak bisa mendapatkan. Yang kami perjuangkan hanya karyawan.
Karena tenaga kerjanya. Itu kira-kira, Mbak Dea.
Pak Maulana, apakah Anda atau PHRI sudah melakukan komunikasi intens dengan pemerintah sejauh ini?
Apa responnya jika pernah melakukan komunikasi?
Sebenarnya kami di beberapa waktu yang lalu.
Kira-kira 2 minggu yang lalu.
Itu kami sudah dari pelaku pariwisata itu ada 18 pelaku asosiasi pariwisata di bawah VW Board.
Wonderful Indonesia Board.
Itu kami melakukan deklarasi yang mengatakan.
Sekarang cabut aja lah yang namanya PSBB transisi atau namanya PSBB apa pun bentuknya itu.
Kenapa? Karena ternyata pemerintah juga gagal dan nggak konsisten dalam menerapkan kebijakan.
Setiap kebijakan yang dilakukan, mau PSBB transisi ataupun PSBB,
Yang dibatasi kan masalah tempat usaha.
Sementara perilaku di masyarakat yang mengadakan kumpul-kumpul sampai melibatkan banyak sampai ribuan orang.
Itu tidak di.
Seolah olah tidak hadir di sana gitu loh.
Ya kan kita nggak peduli bahwa kemarin ada acara keagamaan kemarin ataupun pilkada.
Sementara pelaku usaha itu dibutuhkan oleh satu negara karena pelaku usaha itulah yang bisa menghidupkan satu negara.
Itu jangan sampai lupa loh.
Jangan nanti kita pelaku usaha.
Dianggap pelaku usaha yang menentang kaedah-kaedah yang harus sehat itu seperti apa.
Kan nggak seperti itu ya.
Kita juga pengen sehat semuanya.
Bagaimana masyarakat bisa diam di rumah?
Kalau dia bisa diam di rumah sementara mereka tidak bisa mencukupi kebutuhan primernya.
Apakah pemerintah bisa sanggup untuk mengintervensi atau mensubsidi mereka?
Kan buktinya tidak.
Otomatis ekonomi ini harus berjalan.
Namun perubahan perilaku ini menjadi hal utama.
Itu yang harus kita sama-sama menyelesaikan ini.
Jadi harus ada.
Sesuatu yang solutif.
Bukan lagi kita berfriksi untuk berdebat selama 9 bulannya.
Itu kan nggak tujuan sekarang.
Mencari solusi karena pandemik ini belum tentu kapan selesainya.
Itu yang kita harus pahami.
Baik, Pak Trubus.
Kita tadi sudah mendengar bagaimana statement dari PHRI.
PHRI juga merasa berdarah-darah.
Belum bisa bangkit dengan kondisi seperti ini.
Apalagi aturannya setiap kali juga berubah.
Anda melihat di posisi
Apa ini pemerintah pusat dan daerah saat ini?
Kita tahu bahwa pemerintah pusat berkali kali mengklaim bahwa akan sama rata memperlakukan kepentingan ekonomi dan kesehatan.
Iya, menurut saya ini memang ada persoalan.
Lemahnya koordinasi ya.
Lemahnya koordinasi antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah dalam hal kebijakan.
Di mana kebijakan yang sudah ditetapkan pemerintah pusat sering kali di daerah itu tidak berjalan.
Apa yang disampaikan dari PHRI tadi itu menggambarkan bahwa kondisi yang berubah-ubah itu menyebabkan kondisi para pelaku usaha itu menjadi bingung.
Menjadi bingung karena apa?
Karena ketika harus mengambil keputusan yang sifatnya strategis di mana harus mempertahankan dunia usahanya.
Sebagai seorang pelaku usaha tentu kan harus mempertahankan dunia usahanya.
Nah, ini di satu sisi dihadapkan oleh kebijakan yang berubah-ubah.
Menurut saya ini memang pemerintah pusat kalau memang apa namanya tetap dalam kondisinya mau membuat libur misalnya.
Itu harus betul betul berkoordinasi dengan pemerintah daerah secara baik gitu loh.
Jadi jangan seolah ini berjalan sendiri sendiri.
Karena apa, selama ini ego sektoral antara pusat dan daerah itu sering kali menjadi penghambat.
Di mana kemudian banyak kebijakan kebijakan itu tidak efektif.
Nah, jadi di sinilah kemudian tujuan kita itu memutus mata rantai penyebaran COVID.
Tetapi yang terjadi di lapangan malah justru penyebaran COVID-nya makin tinggi.
Kalaupun misalnya tidak libur.
Misalnya belum ada jaminan juga gitu.
Belum ada jaminan juga.
Kalau misalnya COVID itu juga akan menurun gitu ya.
Bisa saja apa namanya justru tidak libur malah COVID-nya naik.
Tapi bisa saja misalnya apa namanya diliburkan juga bisa naik.
Nah, karena itu apa persoalan yang disampaikan tadi PHRI tadi.
Pak Maulana tadi saya.
Sepakat itu dalam arti bahwa kita ini baru gelombang pertama saja belum tahu puncaknya kapan gitu.
Dan pandemi ini sampai kapan?
Nah, karena sampai kapan ini tidak ada kepastian.
Tentu mau nggak mau kasihan dunia pelaku usaha kan ya.
Dalam arti bagaimana sudah bertahan selama 9 bulan berdarah-darah.
Berjuang dengan penuh istilahnya air mata gitu ya.
Itu sudah harus dihadapkan lagi dengan kebijakan pemerintah yang tarik ulur soal libur gitu.
Kalau memang menurut saya memang liburnya itu.
Ditiadakan apa diadakan saja gitu.
Jadi libur libur saja.
Sebagaimana sudah ditetapkan kan di dalam Kepres nomor 17 itu tahun 2020 kan ditetapkan ada 11 hari.
Ya sudah itu 11 hari karena 11 hari ini kan termasuk di dalamnya adalah libur Idul Fitri yang kemarin sempat tertunda gitu.
Jadi menurut saya semuanya biar saja berjalan sehingga nanti pergerakan perekonomian bisa ini meningkat.
Karena kalau tidak ini perekonomian hanya begini-begini aja.
Tidak akan banyak mengalami.
Perubahan yang signifikan dan pelaku usaha semakin kelenger juga gitu.
Banget bertahan dalam situasi apa ketidakpastian.
Sementara COVID-nya juga belum diramalkan sampai kapan.
Jadi menurut saya, Mbak, ini memang apa yang disampaikan ini perlu menjadi pertimbangan pemerintah.
Setidak-tidaknya bahwa dengan tetap saja apa misalnya hari libur itu tetap saja diberlakukan.
Tidak usah dikurangi.
Nah, di sinilah kemudian nanti pemerintah melakukan exercise.
Sejauh mana pemulihan ekonomi.
Ekonomi nasional itu berjalan gitu lah.
Kalau misalnya selama ini kan monitoring evaluasinya yang dilakukan oleh Komite Penanganan COVID.
Dan pemulihan ekonomi nasional itu belum berjalan secara optimal.
Di mana kemudian publik juga belum pernah tahu bagaimana sih sesungguhnya langkah yang harus dilakukan.
Sehingga baik pemerintah pusat maupun pemerintah daerah itu menerima suatu kondisi.
Di mana COVID ini betul betul bisa apa namanya.
Dikendalikan kan gitu.
Yang ada itu justru saling menyalahkan dan menyalahkan baik yang disalahkan selalu perilaku masyarakat.
Padahal sebenarnya kebingungan masyarakat sudah mengikuti apa yang sudah ditetapkan oleh pemerintah pusat.
Hanya memang belum optimal.
Untuk sampai optimal itu diperlukanlah pengawasan, diperlukanlah penegakan hukum.
Diperlukanlah apa yang namanya keteladanan dari para pemimpin-pemimpin kepala daerah itu.
Nah, kepastian atau care lah ya, rasa pedulinya untuk bagaimana kemudian masyarakat.
Ini agar mempunyai kesadaran yang baik dalam hal penegakan protokol kesehatan.
Menurut saya itu, Mbak.
Iya, jadi artinya semua harus bersinergi.
Tadi Anda menyebut soal keseringkali disalahkan adalah perilaku warga.
Kita akan tanya ke Dr. Iris, ini 3M, kalau warga sudah melakukan 3M,
Mencuci tangan, menggunakan masker, menjaga jarak. Bagaimana dengan tugas pemerintah yaitu 3T?
Dokter Iris melihat 3T, tes tracing treatment oleh pemerintah bagaimana?
Sejauh ini apakah sudah ideal, dok?
Dua-duanya belum ideal.
Artinya 3M implementasinya tidak belum ideal, 3T-nya juga belum ideal.
Jadi saya rasa satu, implementasi peraturan itu harus tegas.
Tadi harus ada tadi pengawasan, penghukuman apabila tidak diimplementasikan.
Tidak memandang bulu, tadi disebutkan juga kalau pelaku usaha itu.
Dihukum, kalau pelaku yang politik itu kemudian biarkan.
Ini yang tentu saja akan menyebabkan distrust juga di banyak.
Karena orang melihat orang satu itu dibiarkan, kenapa saya tidak boleh dibiarkan?
Nah, konsistensi dalam penerapan aturan itu yang 3M.
Kemudian konsistensi peraturan untuk melakukan 3T itu menjadi kunci penting.
Nah, mungkin satu catatan saya bahwa.
COVID ini tular karena adanya peningkatan mobilitas.
Itu sudah sebuah fakta ilmiah.
Jadi semakin kita membiarkan mobilitas semakin tinggi, ya penularannya semakin tinggi.
Nah, bagaimana caranya kemudian kebijakannya memang harus diatur.
Ketika ada penularan yang tidak terkendali menjadi zona merah.
Remnya harus diinjak.
Tapi kemudian ada batas waktunya sampai terkendali.
Dengan ekstensif 3T, juga ditambah dengan 3M yang harus ditegakkan dengan kuat.
Begitu terkendali, bisa dilonggarkan lagi.
Nah, persepsi bahwa kalau dalam situasi ini begitu dilonggarkan.
Itu akan longgar terus, itu bisa menyebabkan itu tadi frustasi.
Dan juga kebingungan karena saya rasa masyarakat pelaku bisnis itu mungkin.
Persepsinya merasa bahwa kalau sudah new normal protokol.
Itu kemudian akan berjalan secara konsisten seperti itu.
Tetapi kalau dalam sisi pengendalian penyakit yang harus diutamakan yaitu tadi.
Begitu penularannya tak terkendali, rem harus diinjak.
Sampai penularan bisa dikendalikan, setelah itu bisa dilonggarkan lagi.
Nah, situasi kebijakan tarik ulur ini.
Yang harus dipahami juga oleh masyarakat, pelaku usaha, dan bahkan pemerintah daerah.
Kemudian kita bisa menjaga agar penularan itu bisa tetap terkendali.
Saya rasa dari saya seperti itu, Pak.
Jadi artinya 3M dan 3T harus benar-benar ideal ya dok ya?
Ya, ini seperti apa kalau bahasa Inggrisnya it takes two to tango.
Jadi salah satu saja tidak akan menyelesaikan masalah.
3T-nya itu ekstensif, tetapi kalau masyarakatnya tidak konsisten secara kuat.
Itu melakukan 3M ya sama saja, karena penularan akan tetap terjadi.
Baik, intinya 3M, menjaga jarak, menggunakan masker, mencuci tangan.
Kemudian juga 3T yang dilakukan oleh pemerintah.
Tes, tracing, treatment harus berjalan dengan ideal.
Kemudian juga kebijakan antara pemerintah pusat dan daerah harus sinergi.
Terima kasih para narasumber kita.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ada Pak Maulana Yusran, Sekjen PHRI, kemudian ada Dr. Riris Andono,
Direktur Pusat Kedokteran Tropis FKK MKUGM.
Dan Pak Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik.
Terima kasih, selamat malam.